Kini kau berada di antara dunia dan akhirat.
Untuk memberikan siksaan yang terberat buat kamu.
Akan kukembalikan ke duniawi.
Udah 2 minggu.
Kita kan pakai pengaman.
Gue mau bilang dari kemarin-kemarin.
Tapi gue gak yakin.
Gas. Gue udah cek ke dokter kok.
Lo pakai uang ini untuk gugurin kandungan.
Cari dukun yang paling baik.
Gue belum mau kawin.
Lagian anak dalam situ tuh bukan anak gua.
Lo kan cewek murahan.
Gampang diajak naik ranjang. Hah?
Asal lo tahu ya.
Kita hanya pacaran.
Mas!
Pas.
Tuh.
tidak bisa dikebuk
Rumah.
tidak bisa dikebuk
Kabur aja.
Rini pengen banget nawarin pekerjaan ini ke Kak Bagas.
Ya walaupun cuma jadi satpam.
Pabrik tempat Rini kerja tuh lagi ngebutuhin pegawai.
Kamu perhatiin kakak kamu.
Rini tuh kasihan sama Kak Bagas.
Soalnya kan Kak Bagas udah lama banget nganggur.
Mudah-mudahan dia mau ya. Mudah-mudahan.
mudah mudahan ya bu
ibu buka bu
bagas dicari sama polisi bu
Bagas dicari sama polisi, Bu.
Pak.
Pergok jualan putau.
Ibu.
pergak jualan putau

Astagfirullah, kenapa?
Nggak tahu, Ibu samperin cepetan.
selamat siang bu
Selamat siang, Bu. Selamat siang, Pak.
Kami dari kepolisian. Apakah betul Saudara Bagas tinggal di sini?
Maaf, kami harus membawa Saudara Bagas ke kantor kepolisian.
Karena dia terlibat jual beli narkoba.
Tapi Pak, Bagas tidak ada di rumah.
Sudah 2 hari ini dia nggak pulang, Pak.
Dan saya nggak tahu kalau Bagas terlibat kasus ini.
Boleh kami masuk sebentar, Bu?
Buat apa, Pak? Bagas tidak ada di rumah.
Mohon maaf kalau kami agak keras dalam menangani kasus anak ibu.
Maaf, Bu, kami mengganggu.
Tapi kalau tiba-tiba Bagas datang, segera hubungi kami.
Itu. Mereka udah pergi belum?
Ibu terpaksa bohong, Nak.
Weh, gue bosen dengernya.
Bu, kalau mau nolong anak, jangan ngarep yang macam-macam.
Kak Bagas, sebaiknya kakak menyerahkan diri sama polisi.
Hei, lu tuh adek gua.
Harusnya lo belain gua dong.
Aku emang adiknya kakak.
Kalau kakak berani mempertanggungjawabkan perbuatan kakak.
Ketimbang kakak harus bersembunyi, Kak.
Kakak tuh emang pengecut.
lu bilang gue pengecut
Bagas, betul kata adik kamu.
Kamu tidak akan bisa meloloskan diri.
Kamu akan tetap menjadi buronan.
Gua muak denger ocehan lo.
Mungkin gua.
Kotor. Tapi lu lebih kotor daripada gue.
Kau berada di antara dunia dan akhirat.
Untuk memberikan siksaan yang terberat buat kamu.
Akan kukembalikan ke duniawi.
Akan kuberikan kesempatan untuk kedua kali.
Berbuat baik di dunia.
Saya mau bertobat.
Saya mau bertobat.
Saya mau bertobat.
Pak Haji, tangannya bergerak-bergerak, Pak Haji.
Pak Haji, apa yang terjadi dengan saya, Pak Haji?
Allah telah memberikan ampunan.
Yang sangat besar padamu, Nak Bagas.
Terima kasih ya Allah.
Akan melangkah di atas jalanmu.
Terimalah tobat.
Saya ini ya Allah.
Maafin Bagas, Bu.
Selama ini Bagas.
Berbuat dosa banyak sama ibu.
Ibu sudah memaafkan semuanya.
Ibu sayang.
Kampung.
Maaf, Bu. Maaf, Bu. Maaf, Bu. Permisi, Bu. Saudara Bagas.
murid saya tidak pernah
Kak Bagas.
Terdiam.
Misu.
saya bahkan bers jederized
namun saya berumur kira

grunda aku sudah siap